Dua rumah di komplek perumahan Taman Ubud.
2 Kecamatan Curug, Tangerang, Banten.
Sabtu dini hari ludes terbakar.
Empat orang dalam satu keluarga tewas.
Akibat terjebak di dalam rumah.
Kebakaran menghanguskan dua rumah di kompleks perumahan Taman Ubud.
Di Kecamatan Curug, Tangerang, Banten pada Sabtu dini hari.
Kebakaran menewaskan 4 orang dalam satu keluarga.
Menurut warga, sebelum kebakaran terdengar suara ledakan dari dalam rumah.
Api dengan cepat membesar dan membakar dua rumah.
Empat korban merupakan sepasang suami istri dan dua anak.
Mereka diduga sedang tidur saat kejadian.
Dan tidak sempat menyelamatkan diri.
Hingga Sabtu siang, sejumlah petugas pemadam kebakaran.
Dari Kabupaten Tangerang masih memadamkan sisa api.
Kejadian ini membuat warga protes.
Menganggap pihak pengembang kurang memperhatikan fasilitas.
Untuk memadamkan kebakaran.
Hingga Sabtu siang, seluruh korban masih berada di Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang.
Dodi Wahyudi, Tangerang.